Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah pada siang hari ini kita dapat berkumpul di sini.
Untuk acara siang hari ini.
Saya ucapkan terima kasih untuk kedatangan Uda dan Nang Uda.
Yang sudah hadir di sini dan juga keluarga besar yang sudah hadir di sini.
Semoga semua oleh-oleh yang sudah dibawa dapat diterima Tonde dan badan kami.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh
Tepuk tangan untuk Boru Regar.